Oke, kita bahas malam hari ini terkait dengan larangan penggunaan kantong plastik sekali pakai bersama Rahyang Nusantara, Koordinator Nasional Gerakan Indonesia Diet Kantong Plastik yang bergabung melalui sambungan Zoom, dan juga ada Andono Warih, Kepala Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta melalui sambungan telepon.
Selamat malam, Mbak.
Oke, Pak Andono sudah bergabung ya. Saya mau ke Pak Andono dulu. Pak Andono, hari ini resmi berlaku nih larangan penggunaan plastik sekali pakai. Hari ini sudah muter-muter, hari ini sudah sidak ke sana ke sini. Sejauh apa Pak Andono penerapan ini berjalan efektif, berjalan maksimal di lapangan?
Terima kasih, Mbak. Selamat malam para pemirsa.
Jadi hari ini sebagaimana kita ketahui adalah.
Tanggal berlaku efektifnya Peraturan Gubernur 142 2019 tentang kewajiban penggunaan kantong belanja ramah lingkungan pada pusat perbelanjaan, toko swalayan, dan pasar rakyat.
Hari ini kami Dinas Lingkungan Hidup bersama suku dinas di 5 wilayah kota dan juga teman-teman kami di tingkat kecamatan, para Kasatpel LH di kecamatan.
Melakukan pengawasan langsung ke berbagai lokasi di wilayahnya masing-masing.
Sebagaimana tadi kami sendiri di tingkat dinas, tadi kita melakukan pengawasan di salah satu pusat perbelanjaan terbesar di ibu kota di kawasan Bundaran Hotel Indonesia.
Dan teman-teman kami Sudin juga melaksanakan pengawasan di berbagai lokasi yang merupakan objek hukum dari peraturan gubernur tersebut.
Secara umum kita dapati bahwa ketentuan di Pergub ini, yaitu larangan penggunaan kantong belanja plastik sekali pakai, sudah mulai diterapkan, diimplementasikan.
Artinya di pusat-pusat perbelanjaan dan toko swalayan yang kami kunjungi hari ini tadi, mereka sudah tidak menyediakan lagi kantong belanja plastik sekali pakai.
Dan sebagai gantinya menyediakan dengan tidak gratis kantong belanja ramah lingkungan.
Oke, targetnya Pak dengan penerapan atau larangan penggunaan kantong plastik sekali pakai ini hanya di pasar, hanya di pusat perbelanjaan, retail atau bagaimana?
Karena kalau sekarang kan sebenarnya kita juga masuk ke dalam tahap yang semuanya serba online ya Pak.
Banyak sekali masyarakat.
Masyarakat setiap hari nih yang pesan makanan online, minuman online, semuanya serba online, ojek online.
Nah, artinya bagaimana itu juga harus beradaptasi dengan penerapan larangan penggunaan kantong plastik sekali pakai ini?
Baik, terima kasih.
Jadi begini, kami sendiri juga menyadari dan juga terus mengikuti perkembangan gaya hidup warga kita yang.
Sekarang ini sangat menggunakan, sangat nyaman dengan menggunakan belanja online.
Nah, untuk sepanjang belanja online-nya berasal dari tiga entitas subyek hukum tadi, yaitu pasar rakyat, kemudian toko swalayan, dan pusat-pusat perbelanjaan.
Maka secara normatif ketentuan itu tetap berlaku.
Nah, untuk menyiasatinya sebetulnya kami sudah juga bekerja sama dengan salah satu aplikator layanan online belanja online tersebut.
Dan kita sudah menginisiasi program yang dinamakan aplikator tersebut menyediakan.

Jadi ini juga merupakan tantangan PR juga buat kami di Dinas LH DKI Jakarta.
Oke, Pak, ini masih persuasif atau sudah ada ininya, Pak, sanksinya untuk mereka yang pedagang misalnya yang tetap menjual dengan menggunakan kantong plastik sekali pakai?
Atau mungkin juga masih ada toko-toko yang jualan kantong plastik.
Jadi secara normatif sebetulnya peraturan ini sebagaimana layaknya peraturan, maka secara berimbang menyediakan insentif bagi ketaatan sekaligus sanksi bagi pelanggaran.
Dan filosofinya adalah untuk kegiatan atau peraturan ini adalah kebijakan untuk bagaimana kita berlaku lebih ramah lingkungan lagi.
Dalam pengendalian atau pembatasan timbulan sampah plastik yang warga sendiri sudah sangat paham bahwasanya ini banyak kerugian atau mudarat yang ditimbulkan oleh sampah plastik ini.
Nah, oleh karenanya yang kita kedepankan sesungguhnya adalah bagaimana kita bersama-sama mengubah perilaku kita ke arah yang lebih baik terhadap lingkungan.
Dan bukan saja untuk kebutuhan kita saat ini.
Karena ini plastik sulit terurai.
Di lingkungan, maka ini juga berdampak kepada generasi mendatang.
Intinya sanksi dan insentif secara berimbang disediakan.
Tetapi kita tetap mengedepankan bagaimana persuasi mengajak kita semua untuk mulai mengubah kebiasaan belanja kita, mengganti kantong kresek dengan kantong belanja ramah lingkungan. Demikian.
Tentunya pelarangan penggunaan sampah atau kantong plastik ini dampaknya positif ya.
Tapi ini sebenarnya sudah lama sekali disosialisasikan, masyarakat juga edukasi bagaimana untuk meminimalisir penggunaan kantong plastik sekali pakai.
Untuk DKI saat ini, tadi Pak Andono juga sudah sampaikan, Anda melihat seberapa optimis sih ini akan berjalan dengan baik?
Ya, terima kasih, Mbak.
Jadi kita sebetulnya mengkampanyekan pengurangan kantong plastik sendiri dari 2010 sebetulnya.
Dan kita fokus mulai menggaet rekan-rekan di Jakarta itu kurang lebih dari sekitar 2000.
Dan dari sekitar 6 sampai 10 tahun yang lalu juga sebetulnya sudah banyak masyarakat dan rekan-rekan komunitas kita yang menginginkan Jakarta ini bisa mengikuti kota-kota lain yang sudah melarang kantong plastik terlebih dahulu.
Dimulai dengan Kota Banjarmasin di 2016 dan Provinsi Bali di tahun yang lalu.
Dan ini kami mengucapkan apresiasi dan mengucapkan terima kasih juga kepada pemerintah DKI Jakarta yang telah mendengar keluh kesah dan juga mendengar keinginan masyarakat untuk berkontribusi secara positif dan juga aktif dalam upaya pengurangan sampah plastik.
Dan dengan dikeluarkannya peraturan gubernur dalam kewajiban penggunaan kantong belanja ramah lingkungan atau pelarangan kantong plastik ini.
Saya yakin positif bahwa akan terjadi pengurangan sampah kantong plastik yang cukup signifikan.
Meskipun tadi saya lihat juga di video di beberapa tempat masih menyediakan plastik.
Tapi itu saya yakin secara bertahap pasti akan berkurang secara signifikan.
Dan kita juga optimis bahwa Indonesia diwakili oleh Jakarta sebagai ibu kota kedua di Asia Tenggara yang melarang kantong plastik setelah Bangkok pada tahun lalu.
Jadi dampaknya bukan hanya kepada Indonesia saja, bukan hanya kepada Jakarta saja, tapi juga kepada penyelamatan lingkungan hidup di seluruh dunia.
Oke, ini kan sebenarnya soal kebiasaan ya, Mas Rahyang ya.
Banyak sekali orang yang optimis kok sebenarnya kita bisa kok mengurangi sampah plastik.
Ini soal kebiasaan aja.
Lama-lama kita jalani terbiasa, makin lama makin terbiasa, lama-lama juga jadi biasa aja kan, kita bisa adjust sendiri.
Nah, kalau kita melihat nih gerakan diet sampah plastik.
Diet itu kan sebenarnya kan mengurangi kan, bukan benar-benar total say no to plastik gitu.
Ini apa sih kemudian yang harus masyarakat tuh paham bahwa ada bahayanya.
Apakah betul harus dihilangkan sepenuhnya? Kita benar-benar jauh dari yang namanya plastik dan bisakah itu?
Atau ya mengurangi itu tadi seperti yang diet itu tadi?
Ya, sebetulnya makna diet juga memang cukup luas ya.
Jadi ternyata tidak hanya mengurangi.
Tidak hanya konteksnya dalam mengurangi saja, tapi juga bisa konteksnya pantang, tergantung konteksnya di suatu daerah.
Di Jakarta sendiri sebetulnya dari beberapa kajian yang kami lakukan di 2 tahun yang lalu juga memperlihatkan bahwa ternyata kantong plastik ini salah satu jenis plastik yang cukup besar dikonsumsi di Jakarta.
Jadi setahunnya sendiri kurang lebih bisa 300 juta lembar kantong plastik yang digunakan.
Artinya ini.
Kalau kita ngomongin upaya pengurangan bukan hanya sekedar cukup edukasi saja, tapi memang harus dipaksa, di-enforce oleh hukum.
Dan pelarangan ini jadi salah satu yang kami lihat sebetulnya inisiatif yang tepat dilakukan oleh pemerintah.
Karena yang melihat tadi konteksnya bahwa ternyata memang sudah tidak bisa lagi ditolerir penggunaan kantong plastik di ibu kota.
Oke, saya balik ke Pak Andono.
Pak Andono, terakhir sebelum kita tutup.
Seberapa optimis ini akan berjalan?
Jangan sampai ini menjadi aturan atau peraturan yang aras-arasan, Pak.
Yang cuman kadang-kadang ada terus habis itu hilang lagi.
Kita mau ini memaintain dan juga menjadikan kebiasaan masyarakat untuk mengurangi penggunaan kantong plastik sekali pakai.
Mengurangi sampah plastik itu konsisten sampai ke depannya?
Ini bisa mencapai sukses dengan berbagai pengalaman, pengamatan.
Yang kami lihat di lapangan pertama adalah warga sebetulnya sangat mendukung.
Karena sudah tumbuh kesadaran bersama.
Sudah ada common knowledge tentang bahaya dari sampah plastik.
Ini adalah modal dasar kita.
Yang kedua, warga juga ternyata sudah mulai tumbuh lagi kebiasaan.
Membawa kantong belanjanya sendiri karena.
Sesungguhnya membawa kantong belanja itu sendiri itu dulu pernah.
Di kita, di kebiasaan kita.
Jadi ini bukan sesuatu yang baru di masyarakat.
Kemudian yang ketiga, kami juga punya rekan-rekan, mitra-mitra berkomunikasi, bersosialisasi tentang manfaat kantong belanja ramah.
Itu sekaligus bahaya dari penggunaan kantong plastik belanja sekali pakai.
Antara lain dengan teman-teman dari gerakan di kantong plastik dan banyak lagi aliansi kita dengan para penggiat dan pecinta lingkungan.
Saya yakin ini akan menjadi cerita sukses buat Jakarta dan juga Indonesia.
Mas Rahayang masih bersama saya?
Terakhir Mas Rayang, kalau tadi Pak Andono sampaikan sebenarnya paling gampang yaitu mulainya dari membawa kantong belanjaan sendiri ketika kita belanja ke pasar.
Ke pasar swalayan, ke minimarket.
Kalau dari Anda sendiri, apa sih hal paling gampang, hal paling mudah untuk kita bisa memulai nih untuk meminimalisir, mengurangi penggunaan sampah plastik atau kantong plastik sekali pakai ini?
Ya, kalau dari saya sepakat dengan Pak Andono, jadi memang harus dibiasakan bawa tas belanja sendiri dan jangan lupa untuk ajak teman dan keluarga.
Karena kita kalau bersama-sama.
Kita akan melihat dampaknya lebih besar lagi dan juga jangan lupa bagikan pengalamannya di media sosial supaya lebih banyak orang lagi yang akan terinspirasi dan juga mengikuti apa yang kita lakukan dalam menjaga lingkungan hidup.
Oke, ide tuh buat Pak Andono ya Pak.
Mungkin bisa dikumpulin di medsos gitu ya, gimana orang-orang sharing ceritanya untuk yuk kita stop untuk menggunakan kantong plastik sekali pakai untuk mengurangi sampah plastik.
Terima kasih Pak Andono Warih, Kepala Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta.
Dan juga bergabung melalui sambungan Zoom ada Rahyang Nusantara, Koordinator Nasional Gerakan Indonesia Diet Kantong Plastik. Selamat malam.